Anak tahun 90-an pasti tahu banget sama mainan yang satu ini nih, Mini 4WD atau yang lebih dikenal dengan Tamiya.
Tahun berselang ternyata Mini 4WD ini masih eksis.
Dan informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali.
Namun jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia, playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi dan ingat, cuci tangan, pakai masker dan juga jaga jarak di mana pun Anda berada.
Yakin kita bisa lawan COVID-19 bersama-sama. Sampai jumpa.

Lihat bagaimana ekspresi keseruan pria-pria ini melihat mobil mini 4WD.
Mereka melintas di trek berliku.
Pandangan mata tak lepas dari kencangnya laju miniatur mobil balap rakitan ini.
Ada yang berhasil finish, tapi banyak juga yang terpental di lintasan tanjakan atau tikungan tajam.
Ya, inilah adrenalin yang coba kembali dirasakan para Tamiya Racer di Jakarta.
Kenangan masa muda ketika mengulik mainan ini pun muncul kembali di tengah pandemi.
Meski banyak yang masih kuliah, tak sedikit pula pemain mobil berdinamo ini yang sudah tidak lagi muda.
Dulu gue sempet main.
Di SMP, tapi ya dulu karena kita dalam artian keuangan terbatas ya.
Nah, sekarang udah punya duit, jadi bebas untuk main hobi Tamiya ini.
Merek Tamiya sebagai produsen mobil rakitan mini 4WD mulai terkenal di awal 80-an.
Tapi di tahun 90-an lah, mainan ini berubah menjadi fenomenal, terutama di Indonesia.
Sepuluh tahun berselang, beragam teknologi dan model baru mainan rakitan asal Jepang ini terus berkembang.
Starter kit mobil rakitan ini dibanderol mulai dari harga
Ratus ribuan hingga jutaan rupiah tergantung dari jenis dan ketersediaan barangnya.
Para hobis pun tak mau ketinggalan dalam euforia mengkoleksinya.
Settingan mobil sama tampilan mobilnya itu lebih keren sekarang.
Jauh lebih keren karena ada suspensinya, berbagai macam painting dari bodinya tuh juga keren lah intinya sih.
Intinya sih begitu.
Jadi mereka tertarik untuk bermain Tamiya itu karena tampilan mobilnya.
Juga tampilan saat di balapan di tracknya.
Permainan ini kini tergolong mahal.
Pemainnya tak segan merogoh kocek hingga jutaan rupiah agar mobil cepat ini tetap moncer di lintasan.
Tas dengan perkakas lengkap, mulai dari dinamo, baterai, hingga spare part menjadi item yang banyak dibawa.
Terutama ketika ikut berkompetisi.
Untuk menguliknya pun menjadi sebuah keharusan bagi para hobis.
Tiap bagian mobil ini dipoles, diukur, bahkan dimodif sedemikian.
Rupa agar jadi raja di lintasan.
Beragam pertandingannya pun banyak digelar, tidak hanya sebagai ajang adu cepat.
Tapi juga sebagai bagian dalam mengajak para racer untuk bernostalgia dan tentunya berkumpul.
Kita harus bisa regenerasi mau nggak mau.
Seperti apa caranya ya kita juga mau mengadakan event ini menggandeng orang-orang yang pemain-pemain lama.
Gimana cara dia bisa menggenerasi ke anak-anaknya juga.
Atau enggak kita juga menggandeng beberapa pemain-pemain baru yang.
Apa sih Mini 4WD itu, apa sih mobil ini?
Di tengah gempuran game online belakangan ini, ternyata mobil mini 4WD masih eksis dengan beragam keseruan yang khas.
Bahkan komunitasnya pun mulai bermunculan di berbagai wilayah Indonesia.
Sebagai bagian dalam menularkan keseruan penuh adrenalin dan menciptakan Tamiya Racer skala internasional.